Saya ingin bertanya satu hal pada Kanjeng Ratu. Kenapa Kanjeng memanggil tombak pertama hanya untuk menyerang mereka? Itu benar, Kanjeng Ratu. Kami dan para lampor masih dapat mudah dengan mengatasinya. Seperti yang kalian tahu, ini sudah
Sudah keempat kalinya Ratu Gendeng Permoni menyerang Keraton Segoro Kidul sejak perang besar 12 tahun yang lalu. Akar yang berasal dari pohon yang bersinar emas.
Mana ada akar seperti itu, Raden?
Bagi siapa pun yang bisa menemukannya.
Aku ada hadiah.
Satu peti penuh emas.
Baiklah, kalau begitu.
Aku akan tunggu kalian di Katumanggungan Bagawanta.
Aku akan mendapatkannya, Raden.
Tapi dengan satu syarat.
Jika aku berhasil, aku harus jadi kekasihmu.
Maaf, bukan kamu yang saya tanya.
Bolehkah aku tahu?
Siapa namamu Cahayu?
Ada apa, Raden?
Saya Raden Fusena.
Aku berharap kita bisa bertemu lagi.
Apa dia tidak melihat?
oh sudah lupa
Kau akan menang.
ki ubrah pemerintah

Aku
Aku
Aku mulai letih dengan peperangan ini.
Tombak pertama Segoro Kidul. Aku memanggil.

oh iya kanjang ratu
Tidak apa-apa. Oh ya, Kanjeng Ratu.
Saya ingin bertanya satu hal pada Kanjeng Ratu.
Kenapa Kanjeng memanggil tombak pertama hanya untuk menyerang mereka?
Itu benar, Kanjeng Ratu.
Kami dan para lampor masih dapat mudah dengan mengatasinya.
Seperti yang kalian tahu, ini sudah keempat kalinya.
Ratu Gendeng Permoni menyerang Keraton Segoro Kidul sejak perang besar 12 tahun yang lalu.
Untuk itu, dengan tombak pertama dari Segoro Kidul.
Aku harap itu akan menjadi teguran besar untuk Ratu Gendeng Permoni.
Kalau begitu, kenapa Kanjeng Ratu tidak memerintahkan kami untuk menyerang mereka?
Bukankah dengan cara seperti itu sama saja untuk memperingatkan mereka?
Apa yang dikatakan Tapak Musti itu benar, Kanjeng Ratu.
Meskipun kita dapat menghadapi dengan mudah serangan Setro Gondomayit.
Tapi menurut saya itu sudah sangat kelewatan, Kanjeng Ratu.
Apa yang kalian inginkan?
Melihat Setro Gunungmait hancur. Itu yang kalian inginkan.
Iya, Kanjeng Ratu.
Untuk itu kenapa kalian repot-repot mengangkatku sebagai penguasa laut?
Aku rasa Panguwasa Sagoro lebih lihai dalam hal menjajah, membantai, dan membunuh.
Maafkan kami, Kanjeng Ratu.
Kami tidak bermaksud.
Aku tidak ingin mempermasalahkan itu lagi.
Kalian harus ingat.
Keraton Segoro Kidul bukanlah penjajah ataupun menjajah.
Aku sudah menuruti semua keinginan.
Aku turuti semua perintahmu.
Bahkan aku sudah rela.
Membunuh sahabatku sendiri.
Tapi sampai sekarang.
Belum juga ditepati.
Sampai kapan aku harus menunggu?
Sudah berani kamu, Jaka.
Berani berkata seperti itu padaku.
Pada sang pemberi kekuatan.
Seperti yang Gusti Prabu janjikan padaku.
Sudah aku sampaikan padamu.
Kalau anak haramku itu belum mati.
Dengan begitu aku tidak akan pernah bisa.
Mengembalikan ingatan ibumu.
Kenapa Sang Prabu yang begitu perkasa?
Jangan lancang, wahai manusia.
Kalau kamu memang masih ingin.
Cari dan bunuh.
Anak haramku yang terakhir itu.
Dan jangan pernah sekali-kali.
Kamu bicara lancang seperti itu lagi padaku.
Aku telah membunuhnya.
Bahkan aku sendiri yang mengubur jasadnya.
Kamu tidak mati.

Sita, Bobo.